Terdapat dua cara bagi tiga golongan orang dengan kriteria tertentu.
Yang boleh tidak berpuasa di bulan Ramadan.
Cara pertama, diperbolehkan untuk mengganti dengan berpuasa di lain waktu atau kada.
Dan cara kedua, mengganti puasa dengan membayar fidyah.
Ada tiga kriteria orang yang dapat membayar fidyah.
Orang tua renta atau lansia dengan kondisi kesehatan yang tidak mungkin untuk berpuasa.
Orang sakit parah atau sakit menahun.
Serta ibu hamil atau menyusui yang jika berpuasa khawatir dengan kondisi diri atau bayinya.
Kewajiban melaksanakan fidyah juga didukung oleh firman Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dalam surat Al-Baqarah ayat 184 yang intinya berbunyi,
Dan wajib bagi orang-orang yang berat menjalankannya jika mereka tidak berpuasa.
Membayar fidyah, yaitu memberi makan seorang miskin.
Sebagai umat muslim yang taat,
Melaksanakan fidyah dipahami sebagai hal yang wajib untuk dilakukan.
Termasuk bagi mereka golongan ibu hamil dan menyusui.
Alhamdulillah sehat, cuma karena ada bayi jadi nggak puasa.
Paling nanti bayar fidyahnya ke lembaga, kayak ke masjid atau ya paling ke masjid.
Pernah bayar fidyah sebelumnya?
Saya kebetulan lagi hamil 9 bulan nih.
Fisik sih kuat.
Cuman suami dan bidannya menganjurkan saya tidak puasa dulu karena lagi pas bulannya.
Jadi perlu minum air putihnya harus banyak gitu.
Kalau untuk bayar fidyah sih biasanya saya di masjid.
Kalangan ulama mengingatkan umat muslim agar paham membedakan membayar fidyah dan qada.
Di luar dari tiga kategori yang boleh tidak berpuasa dengan membayar fidyah,
Jika berhalangan, wajib melakukan puasa kada atau puasa pengganti.
Orang-orang yang tidak berpuasa itu ada kolomnya sendiri.
Tidak bisa orang yang seharusnya membayar puasa tetapi diganti dengan fidyah.
Ah, males lah ganti puasa, mending saya bayar fidyah saja.
Disumbangkan kepada fakir miskin.
Fidyah wajib dilakukan untuk mengganti ibadah puasa dengan membayar sesuai jumlah hari puasa.
Sedekah, zakat, dan fidyah itu KKN.
Orang yang paling dekat hubungan dengan kita.
Kalau ada paman kita, ada saudara kita, ada orang-orang yang terdekat kita.
Mungkin dia keponakan atau apa, itu didahulukan.
Karena dia lebih berhak atas tanggungan kita.
Termasuk Vidya, Pak?
Berdasarkan SK Ketua Badan Amil Zakat Nasional Baznas nomor 10 tahun 2020.
Tentang zakat fitrah dan fidyah untuk wilayah ibu kota DKI Jakarta Raya dan sekitarnya.
Menetapkan nilai fidyah dalam bentuk uang sebesar Rp50.000 per hari per jiwa.
Fidyah bisa dibayar pada hari yang ditinggalkannya di bulan Ramadan.
Atau dibayarkan dalam satu waktu di akhir Ramadan.
Teddy Zuhari, Andika Marianto, Jakarta.